Kita bisa merencanakan 30 tahun ya.
Hadi Sofyan Salim yang akrab disapa Ian salah satunya.
Tidak hanya memelihara, Damar juga mengembangbiakan anaconda.
Atau 232 miliar rupiah dari target parkir.
Anda melihatnya apakah ini dampak dari perubahan iklim atau justru juga ada dampak dari gempa dengan magnitudo kecil di Sumatera Barat, Bu?
Karena itu sebetulnya sebagai penanda dia memudahkan sebetulnya.
Destinasi wisata sejarah pun menyebar.
Dan merayakan bersama-sama bertumpeng ria untuk perayaan hari ulang tahun ke-51 ini, Mbak Rifana.
Ataupun satu hari sebelum pemungutan suara.
Nah, terus yang tentunya adalah profitability gitu.
Yang disebut sebut ada dalam tubuh.
Dari kisah Mateus dan Taufik, setidaknya ada tiga hal yang menjaga eksistensi usaha.
Bebas itu tidak terbukti seperti yang dirumuskan dalam surat dakwaan.
Apakah kemudian itu akan dilakukan secara konsisten?
Tuh kan, jadi bingung mau makan yang mana.
Keberadaan Pondok Titiran Zikir ini tidak bisa dilepaskan dari Pondok Pesantren Suralaya.
Jadi udah lengger merupakan sebagian dari jiwa saya.
Resumes that come across my desk are ones that are customized for the role.
Bagi kami di Faskes sudah tidak menjadi kendala ya.
Maka cara kita melawan juga beda.
Pengelola Stasiun Pengisian Bahan Bakar Umum atau SPBU.
Maka ketika kemudian melihat seperti ini, tindakan tegas adalah dari pemimpin tertinggi.
Belajarlah untuk meminimalisir tidak membawa serta kerabat atau koleganya ke kota Jakarta.
Rumah Lengger Banyumas dirintis sejak Agustus 2016 oleh Rianto yang juga seorang lengger.
Pimpinan MPRS diganti pada waktu itu dengan tokoh-tokoh yang anti pada Presiden Soekarno.
Nah, itu kalau penanganannya juga tidak tepat.